Kebutuhan pokok menjelang Natal dan Tahun Baru di sejumlah pasar tradisional terus mengalami kenaikan.
Di Mojokerto, kenaikan harga tertinggi terjadi pada cabai rawit yang mencapai Rp60.000 per kilogram.
Begitu juga dengan harga daging ayam dan telur yang melonjak cukup tajam.
Di Pasar Tanjung Anyar, Mojokerto, harga kebutuhan pokok dan bumbu dapur mulai merangkak naik jelang Natal dan Tahun Baru.
Kenaikan tertinggi ada pada cabai rawit yang mencapai Rp10.000.
Saat ini harga cabai rawit dijual Rp60.000 dari sebelumnya Rp50.000 tiap kilo.
Sementara cabai merah dari Rp35.000 sekarang jadi Rp40.000 tiap kilogram.
Kenaikan juga terjadi pada daging ayam dan telur sebesar Rp1.000 tiap kilogram.
Pedagang memperkirakan kebutuhan pokok dan bumbu dapur ini akan terus mengalami kenaikan hingga tahun baru tiba.
Kenaikan harga daging ayam potong juga terjadi di pasar tradisional Legi, Kota Blitar.
Tiap kilogram.
Kenaikan harga daging ayam naik sejak sepekan terakhir akibat minimnya pasokan dari peternak.
Kenaikan rata-rata Rp1.000 tiap harinya diduga akan terus terjadi hingga perayaan Natal dan Tahun Baru.
Sementara harga telur ayam juga ikut naik hingga Rp1.500 tiap kilogram.
Sekarang harga telur sudah mencapai

Kondisi yang sama juga terjadi di Pasar Wonokromo, Surabaya.
Seminggu terakhir harga telur ayam mengalami.
Kenaikan cukup tinggi.
Dari Rp18.000 sekarang jadi Rp22.000 tiap kilogram.
Kenaikan harga telur ayam diikuti oleh kenaikan harga daging ayam potong yang sekarang dijual Rp28 hingga Rp29.000 tiap kilogram.
Kenaikan yang cukup tinggi ini membuat pedagang maupun pembeli berharap agar pemerintah segera melakukan monitoring.
Dan kalau perlu menggelar operasi pasar untuk menstabilkan harga di akhir tahun ini.